Lebih baik kehilangan uang daripada harus kehilangan anak.
Menikah dengan perempuan yang salah.
Iya, kami nggak sudi punya menantu seperti dia.
Bapak ini gimana sih? Eros yang kabur, Kemet yang disalahin?
Bapak tidak nyalahin Kemet, Bu.
Tapi kalau orang tuanya Eros nuduh Kemet ngajak kabur, bagaimana?
Kalau dipaksa orang tuanya, bisa aja dia bohong.
Kamu teh berpihak sama siapa?
Kamu kan temannya Kemet.
Harusnya kamu teh ngebelain Kemet.
Bukannya nakut nakutin, Bu.
Zaman sekarang banyak orang yang bersumpah palsu.
Kemet percaya, Bu, sama Eros.
Percaya mah sama Allah, Met.
Ih, dari tadi.
Ikut campur aja.
Kita ini lagi ngebahas urusan keluarga.
Ya udah deh, Bu.
Pak, Met.
Kamu sekarang istirahat.
Biar pikiran kamu tenang.
Besok.
Kantor polisi. Kamu.
Jelasin, Kemet yang
Nyuruh kamu kabur. Justru Aa Kemet.
Kalau nggak ada.

Tapi Eros ketahuan lagi sama Akemet.
Akemi suruh Eros pulang.
Kamu mau alasan apa lagi?
Supaya dimaafin keluarganya Ajat.
Selain Kemet yang nyuruh kamu kabur?
Kita tidur yuk.
Nanti ibu masih kepikiran Kemet.
Ibu tidak usah khawatir ya.
Gak usah khawatir gimana, Pak?
Kemet mau dilaporin polisi.
Bapak bilang gak usah khawatir.
Kalau Kemet di penjara gimana?
Polisi kan juga tidak gegabah.
Dia pasti dipaksa sama orang tuanya.
Bapak emang gak pernah sayang sama Kemet?
Bapak sayang sama Kemet, Bu.
Buktinya Bapak gak khawatir.
Kamu tahu nggak?
Semalam ada kejadian.
Kejadian heboh apaan?
Eros dimarahi sama bapaknya.
Tanya saja bapaknya Eros.
Ogut udah tahu.
Ada Kemet di sana.
Lu nggak tahu?
Pantesan semalam saya lihat ada motor.
Ceritain dong, Sob.
Sob, cerita dong.
Cerita dong, Sob.
Sakit, Pak, tangan Eros jangan ditarik.
Kamu jalannya lelet.
Eros kan bawa baju.
Jangan kasih tahu kalau kamu tuh bawa baju.
Udah, Mak diem aja.
Kamu nurut kata bapak.
Diajak baik kok susah.
Pak Guru teh orangnya pinter, Pak.
Kalau kita ketahuan bohong.
Bisa kita yang masuk penjara.
Bapak nggak mau gagal besanan sama orang tua Ajat.
Gara-gara codot busuk itu.
Mama papanya ajar.
Ada apa ya?
Mudah-mudahan mereka mempercepat pernikahan.
Saya mau ke kantor polisi.
Ngelaporin si Kemet itu.
Tidak usah ke polisi.
Kalau mereka maksa nikah hari ini bagaimana?
Eros teh harus gimana?
Pasti ada makanan.
Pasti ada kue.
Kami sudah tahu.
Eros teh bukan perempuan baik-baik.
Kami nggak sudi punya menantu seperti dia.
Eros nggak salah.
Tanya aja langsung.
Betul kan, Ros? Ngomong, Ros.
Lebih baik kehilangan uang.
Daripada harus kehilangan anak.
Menikah dengan perempuan yang salah.
Kami nggak sudi punya menantu seperti dia.
Untung belum jadi menantu kita.
Kita masuk ya.
Maknya udah masuk.
Tahu emang si Dadang.
Bisa teh nyuruh doang.
Kamu teh nggak mau.
Tapi waktu dikasih.
Malah kamu ambil yang paling banyak.
Awas ya, dang.
Orang tuanya Ajat batalin pernikahan.
Hancur semua harapan emak.
Kita nggak jadi orang senang.